Dan ada beberapa truk yang lain yang akan kita bongkar untuk masuk ke kereta.
Maka akses informasi termasuk promosi-promosi itu menjadi lebih mudah.
Sementara di tahun 2024 ini, pemerintah berikutnya akan menerapkan makan siang gratis yang kebutuhannya cukup besar.
Apa yang dilakukan oleh KJRI untuk merangkul mereka agar tetap kuat di masa Ramadan di pandemi tahun kedua ini?
Memarut kelapa dan cara memasak lainnya masih dilakukan secara tradisional.
Atas dasar itu, Presiden mengizinkan proyek kereta cepat bisa didanai oleh APBN.
Atau center back keempat.
Penjualan produk pengusaha asal Bandung ini juga telah merambah pasar luar negeri.
Gue pengen foto di FIBA Asia Cup yang ada di Jakarta nanti.
Argentina, inflasinya 113%.